Wakil Ketua Umum MUI Anwar Abbas meminta polisi untuk bertindak cepat dalam mengusut insiden penembakan di kantor Majelis Ulama Indonesia pada Selasa siang.
Anwar Abbas juga meminta polisi untuk segera melakukan penyelidikan terkait motif dibalik aksi penembakan yang terjadi pagi tadi.
Sebelumnya aksi penembakan terjadi di kantor MUI di Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat.
Akibat insiden ini, dua orang terluka.
Ini mengancam jiwa orang, berarti ini masalah pidana ya.
Ya karena sudah ditangani oleh polisi ya mungkin mereka kita tanya sama polisi.
Minta polisi supaya bertindak secara cepat dan bisa menjelaskan kepada masyarakat apa yang jadi latar belakang mereka.
Bukan mereka ya, kasih orang ya. Satu
Apa latar belakang yang bersangkutan datang ke MUI dan lalu meledakkan senapangnya di sini gitu.
Oh iya, dia datang dari luar kan?
Ditanya mau ketemu sama siapa? Ketemu sama Mas Bambal katanya ya.
Mas Bambal, ketemu sama Mas Bambal, dijelaskan, ditanya ya.
Nah, Mas Bambang ini kan biasanya mengatur protokoler nih.
Kalau ketemu sama siapa ditanya dulu.
Mau ketemu sama pimpinan, kebetulan pimpinan sedang rapat di lantai 4.
Nanti dia harus lapor kan?
Boleh nggak diterima tamu ini?
Gitu kan, tapi dia nampaknya nggak sabaran nih, Pak.
Insiden penembakan di kantor Majelis Ulama Indonesia.
Pada Selasa siang mengakibatkan dua orang korban menderita luka.
Kedua korban luka ialah Tri, staf MUI, serta Bambang, resepsionis MUI yang saat kejadian berada di lobi kantor Majelis Utama Indonesia.
Saat ini keduanya tengah menjalani perawatan.
Kalau yang Pak Tri tadi ditangani di Rumah Sakit Agung, kalau Pak Bambal di RSCM kalau nggak salah ya.
Yang Pak Tri ada jahitan 10 di tangan dan kondisinya.
So far sudah membaik dan bisa bercerita utuh mengenai kronologinya.
Dia posisi menghindar dari tembakan itu di balik kaca.
Tetapi karena kaca terkena peluru, kemudian pecah berserakan dan dia terkena serpihan kaca tersebut.
Yang Pak Bambang, Pak, yang
Kalau yang sekarang sedang visum.